Polemik mengenai honor pemakaman korban COVID-19 terjadi di Kabupaten Jember, Jawa Timur.
Hal ini muncul setelah Bupati Hendy Siswanto mengaku mendapatkan honor dari tiap pemakaman.
Korban COVID-19 di Jember. Bupati mengaku mendapatkan uang 70,5 juta rupiah sebagai
Honor pengarah pemakaman, evaluasi, dan monitoring. Bupati menyebut honor ini ada dalam beberapa
Payung hukum, satu di antaranya SK Bupati Jember yang ditandatangani pada 30 Maret 2021. Setiap
Kali pemakaman honor bupati sebagai pengarah pemakaman sebesar Rp100.000. Di Jember,
Hingga kini ada 705 korban meninggal akibat COVID-19, sehingga honor yang diterima bupati sebesar
Juta rupiah. Alasan Bupati Jember dibantah oleh Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Menurutnya, dalam aturan penanganan COVID-19, setiap
Yang merujuk pada keputusan Mendagri nomor 119 tahun 2020, tiap monitoring kemudian evaluasi.
Kepala daerah tidak ada honornya. Tidak ada juga istilah pengarah pemakaman korban COVID-19.
Kalau kita menghitung raker kesehatan, raker vaksinasi, perjalanan semua vaksinasi selama
Covid tidak ada yang berhonor kalau di Pemprov gitu. Kalau dihitung raker kan nggak terhitung kita.
Itu tidak ada raker-raker terkait COVID, rakor terkait COVID setingkat apa pun yang berhonor. Kalau di
Pemprov tidak ada, jadi tidak ada SE Gubernur atau SK Gubernur, tidak ada. Lebih lanjut, Khofifah menegaskan sudah
Meminta kepada Bupati Jember untuk segera mengembalikan uang itu. Selain Bupati Hendy, uang
Yang di dalam SK Bupati disebut sebagai uang pengarah pemakaman itu juga diterima oleh Sekda.
Dan pejabat BPBD Jember.
2 hari lalu beliau menyampaikan bahwa Bu, ini semua sudah mengembalikan, ini 2 hari lalu. Jadi
Proses berikutnya tentu kita menyerahkan kepada mereka yang memang punya tugas untuk melakukan.
Proses tindak lanjutnya. Selanjutnya kan ada APH, aparat penegak hukum, tentu mereka yang akan.
memproses selanjutnya per dua puluh enam agustus pemprov jawa timur juga sudah menerjunkan tim inspektorat kejadian

Jawa Timur juga sudah menerjunkan tim inspektorat ke Jember.
Untuk menyelidiki kasus honor pemakaman korban COVID-19 ini.
Kasus ini juga sudah masuk tahap penyelidikan oleh polisi sejak 28 Agustus.
Dengan mulai mengumpulkan keterangan dari staf dan juga bendahara BPBD Jember.
Rangga Umara, Agadipa, Surabaya, Jawa Timur.